Kenapa datang ke Pura Tirta Empul? Ya, keinginan saya melukat, menyucikan diri, membersihkan diri.
Ya. Karena tujuan utamanya ingin pembersihan diri, lebih apa namanya untuk mendekatkan diri.
Juga sama Tuhan gitu untuk lebih banyak-banyak beribadah. Was seeking an opportunity to cleanse my
Pura Tirta Empul banyak ada apa namanya tempat kayak pancoran untuk berbagai ini pembersihan dari.
Yang ada upacara.
Agungnya, terus untuk permintaan rezeki, untuk pembersihan biar mendapat jodoh dan lain-lain.
Bersebelahan dengan Istana Presiden Tampak Siring di Desa Manukaya, Kecamatan Tampak Siring,
Kabupaten Gianyar, Bali, berdiri pura yang terkenal karena memiliki kolam dengan puluhan pancuran.
Kolam di pura bernama Pura Tirta.
Itu selalu ramai. Puluhan pengunjung antre mengular di dalam kolam. Di hari baik seperti
Purnama maupun hari baik menurut perhitungan kalender Hindu, tempat ini selalu ramai dan
Antre untuk penyucian diri atau dalam istilah Bali, pengelukatan. Kolam pengelukatan ini berisikan
Puluhan pancuran yang airnya bersumber dari empul mata air di dalam areal Pura Tirta Empul.
Tirta sendiri berarti air suci, sedang empul berarti air yang memancur.

Tidak hanya umat Hindu, artinya para pengunjung dari umat agama lain maupun turis mancanegara.
Juga bisa melakukan pengelukatan di tempat ini. Hanya saja syaratnya adalah mereka harus membawa.
Rangkaian bunga atau di Bali disebut dengan canang yang kemudian diletakkan di salah satu pancoran.
Yang akan digunakan untuk melukat. Sejarah terciptanya Pura Tirta Empul diungkap dalam
Prasasti Manukaya yang disimpan di sebuah pelinggih di Pura Puseh Desa Manukaya. Selain
Itu, sejarah dari Pura Tirta Empul didasarkan pada cerita rakyat tentang Batara Indra yang perang.
Melawan Raja Sakti namun jahat bernama Mayadewa. Mayadewa menciptakan mata air beracun untuk

Indra menciptakan air menawar yang dinamakan Tirta Empul. Pura di sini pun
Disebut Pura Tirta Empul. Pura Tirta Empul telah ditetapkan sebagai cagar budaya. Bahkan UNESCO.
Juga telah menetapkan Pura Tirta Empul sebagai salah satu warisan budaya dunia. Sedang umat Hindu
Menjadikan tempat ini sebagai lokasi penyucian diri atau pengelukatan. Sebagai
Salah satu daerah tujuan wisata, pengunjung yang masuk ke areal objek wisata Pura Tirta Empul.
Dikenakan tiket masuk. Rp30.000 untuk wisatawan domestik serta Rp50.000 bagi
Wisatawan asing. Namun bagi umat Hindu yang melakukan persembahyangan tidak dikenakan tiket masuk.
Nah, jangan khawatir kesulitan mencari kuliner di sekitar Tampak Siring.
Berjarak tempuh sekitar 5 menit dari Pura Tirta Empul, ada sebuah restoran atau tempat makan.
Yang menyediakan menu khas Bali. Di restoran ini terdapat nasi pangkon lengkap dengan air mineral.
Dan potongan buah dibanderol seharga Rp100.000. Sementara nasi ayam atau bebek betutu dibanderol.
Seharga Rp120.000. Sedang untuk paket menu vegetarian dibanderol seharga Rp100.000. Nah,
Kalau Anda ke Bali sekaligus ingin menyucikan diri secara
Spiritual, objek wisata Pura Tirta Empul bisa menjadi salah satu pilihan kunjungan.
Tim CNN Indonesia, Gianyar, Bali.